Bukan hanya tempat rekreasi yang ramai dikunjungi pada masa libur Lebaran kali ini.
Tapi juga sejumlah pusat perbelanjaan juga dipadati pengunjung yang tidak pulang kampung.
Berikut ini liputannya.
Sejumlah jalan di ibu kota boleh jadi lancar saat libur Lebaran tiba.
Tetapi tidak dengan mal yang tersebar di Jakarta.
Hari libur dan cuti bersama Idul Fitri yang bersamaan dengan libur panjang sekolah.
Membuat berbagai pusat belanja disesaki warga yang ingin mencari hiburan.
Salah satunya mal di bilangan Jakarta Selatan.
Jumlah pengunjungnya bahkan meningkat sekitar 27% dibanding Lebaran tahun lalu.
Luar biasa sih ya.
Kalau boleh dilihat, ternyata liburan Lebaran juga mall tetap ramai.
Bahkan boleh dibilang meningkat.
Dibanding tahun lalu, peningkatan pengunjung kita sekitar 20.
7%. Dibanding Lebaran tahun lalu?
Lebaran tahun lalu.
Kuliner menjadi salah satu yang diserbu pengunjung.
Terutama keluarga yang ditinggal mudik oleh pembantu rumah tangganya.
Gerai busana dan elektronik kebanjiran pengunjung.
Karena program Festival Jakarta Great Sale masih berlangsung hingga 12 Juli nanti.
Sedikitnya 81 mal mengikuti program ini dengan diskon yang ditawarkan mencapai 70%.
Peningkatan jumlah pengunjung juga disambut pengelola mal dengan menggelar berbagai acara.
Di antaranya fashion show dan bazar busana bertema Ramadan.
Serta pameran dan meet and greet film Transformer yang digandrungi anak-anak. Oke.
Karena tempat yang paling praktis sekarang di Jakarta ya mall ya Mbak ya.
Anak-anak juga lagi libur, kebetulan pas edisi Lebaran kan anak-anak libur.
Dan saya kebetulan memang nggak pulang kampung, jadi ya bawa ke mall aja.
Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia DKI Jakarta mencatat peningkatan kunjungan berbanding lurus.
Dengan peningkatan penjualan di mal, yaitu sekitar 40% dari kondisi normal.
jangan lupa like share dan subscribe ya